Laras gak simpen itu.
Terus kue siapa?
Ih, jangan, Kak.
Kita nggak tahu loh siapa yang simpen kue itu.
Mendingan kita kasih ke orang aja, Kak.
Kasih ke siapa?
Mau ke mana lu?
Ke rumah temennya Nyak.
Mau ke rumahnya Mpok Emput ya, Bang?
lo diam aja
Anterin gua ke Blok.
M.
Lu lihat orang yang pakai sepedanya Pak Odi kagak?
Podi, Podi mana?
Odi yang mana?
Nih Pak Odi.
Ulu ulu saya empok Pak Odi.
Oh, itu Pak Odi.
Emang sepedanya Podi kayak apa?
Katanya mampir sini.
Ada perlu dulu, Bang, bentar.
Kalau Bang Ojak tahu, kenapa nanya?
Ada.
Mungkin jatuh waktu gua lagi main catur di pos ronda.
Sekarang kita balik lagi.
Gua kagak jadi ke Ciputat.
Bang Udin teh mau ke Blok M apa ke Ciputat?
Puter balik dulu ya, Bang.
Laras, aku ke minimarket dulu.
Jadi, Kak Cimot beliin kerudung ini buat Laras.
Dalam rangka apa?
Dalam rangka Lebaran.
Kak Cimot, belinya pakai uang apa?
Pasti uang dari tabungan khusus mobil ya?
Maaf, Kak Cimot.
Laras gak bisa terima kerudung ini.
Laras lebih suka kalau Kak Cimot fokus.
Sama tabungan buat kursus mobil Kacimot.
Kayak rencana sebelumnya Kak Cimot.
Kalau kita di sini terus, sepeda saya nggak bakalan ketemu atuh.
Lu sih. Kok gua?
Eh, Neng Tika.
Mau ke mana, Neng?
Mau ke minimarket sebentar.
Makasih ya, Kang.
Itu kakak sepupunya Laras kan?
Itu kakak sepupunya Laras.
Lagi pusing, Pak Haji.
Saya tadi beli kerudung bordir.
Saya mau jual lagi.
Tapi siapa yang mau beli, Pak Haji?
Ke Setiur.
Bener juga, Pak Haji.
Terima kasih ya atas idenya.
terima kasih pak
udah gue dihubungkan ke islam
kalau nanti ada kaikista
Ide.
kamu dan zatku dua
Yang.
Tadi udah pulang, Bang.
Tapi terus pergi lagi.
Katanya ke tempat orang meninggal di RW sebelah.
Bang Ojak jahat.
Abang deket-deket sama Tika kan?
Kakak sepupunya Laras.
Deket-deket apaan sih?
Tati benci sama Bang Ojak.
Tati mau sendiri.
Kamu ngapain ninggalin kue di teras?
Kue apa, Kak?
Simpen itu?
Terus kue siapa?
Ih, jangan, Kak.
Kita nggak tahu loh siapa yang simpen kue itu.
Mendingan kita kasih ke orang aja.

Sampai jumpa.